Ya, Prof. Arief, yang mulia Prof. Arief, silakan.
Terima kasih, Pak Ketua Sidang.
Prof. Marsudi, kita juga pernah ketemu 5 tahun yang lalu.
Saya juga ketemu 5 tahun yang lalu dengan sahabat saya, Mas Bambang Widjajanto.
Ternyata setelah 5 tahun kedewasaan beliau, kesabaran beliau sudah muncul.
Padahal 5 tahun yang lalu saya terpaksa membentak beliau untuk suruh keluar.
Tapi sekarang begitu Prof. Saldi atau Pak Ketua bilang.
Pak Bambang sudah selesai, sekarang sabar sekali dan sangat patuh terhadap hakim.
Begini, saya terima kasih Pak Marsudi telah menampilkan.
Ada versi-versi penghitungan suara.
Versi-versinya ada yang di Sirekap.
Ada versi dari penghitungan manual yang dilakukan oleh para pemerhati LSM.
Dan itu ada kesimpulan yang juga menarik. Ya.
Sirekap itu hampir sama dengan situng peristiwanya.
Terjadi curiga di antara kita.
Mestinya kan alat bantu itu.
Bisa membantu kita supaya juga bisa diketahui hasilnya secara cepat.
Dan tidak ada kecurigaan di antara kita.
Mestinya kan begitu KPU ya, Pak Hasim ya.
Ini kebetulan Pak Hasim asisten saya, dosen di Undip.
Jadi kalau Pak Hasyim nggak benar, saya juga malu sekali ini.
Yang dipakai sebagai dasar.
Ini betul yang manual dan berjenjang kan?
Nah, kalau begitu kita sekarang ini apakah betul meributkan sesuatu yang sebetulnya
Tapi sudah terlanjur ada kecurigaan di antara kita.
Nah, untuk bisa ngecek penghitungan secara manual tadi sudah disinggung oleh.
Kalau manual berjenjang itu cara ceknya gimana?
Mengatakan bisa juga secara.
C1-nya yang manual itu.
Nah, kita selama ini dalam pilkada.
Itu gampang karena skopnya sangat terbatas.
Kita cek di 1 C1 plano ya.
Kalau sekarang dipakai C1 hasil plano.
Kan kita mestinya bisa ngecek melalui C1 hasil plano.
Kenapa yang difoto, Pak Ahli?
Yang difoto itu kan bukan C hasil plano.
Tapi yang di foto itu kan C hasil yang.
Jadi yang difoto dan diunggah di Sirekap.
Dan kemudian ditampilkan dalam info pemilu itu.
Jadi itu sudah betul yang difoto mestinya itu.
Apakah kita, Indonesia itu begitu besar, TPS-nya itu ribuan.
Nah sekarang kalau kita mau ngecek C1 hasil C hasil plano, itu caranya bagaimana?